Pagi, Mbak. Saya mau antar paket atas nama Pak Randy.
Nah, pas banget itu Pak Randy-nya.
Pak, ini ada paket buat Bapak.
Boleh saya foto dulu, Pak, untuk bukti pengiriman paketnya?
Bu Rosa, Uya udah cek tempat si kering.
Semuanya baik-baik aja.
Tapi kok kayak ada yang mati lampunya ya?
Udah gitu, tadi Uya kayak ngeliat jejak sepatu di tempat si Kring.
Aku gak akan tidur.
Aku akan terjaga sampai pagi.
Supaya nggak ada seorang pun yang bisa ganggu Rena atau Mama Rosa.
Dan seluruh orang yang ada di dalam rumah ini.
Aku nggak boleh tidur.
Rena.
Kamu bikin mama cemas, sayang.
Ya ampun, ternyata aku cuma mimpi.
Maaf udah bikin mama kebangun.
Mimpi Rena kenapa-napa.
Makanya aku langsung kebangun.
Tapi syukurlah kita di.
Kita di sini tidur bareng-bareng.
Tenang aja ya.
Tapi aku cemas sih, Ma.
Nanti aku harus pergi lagi sama papa.
Kamu gak usah khawatir.
Kami di sini akan baik-baik aja kok.
Banyak orang di rumah.
Kita akan saling jaga ya.
Terutama jagain Reina.
Udah gak apa-apa.
Kamu pergi aja sama papa kamu.
Udah ini nih.
Kita ini yuk siap-siap sholat subuh.
Aku boleh telepon Randy dulu sebentar ya?
Jadi kita beresin dulu.
Sebentar ya, aku angkat.
Saya boleh minta tolong sama kamu?
Tolong jam 7 atau jam 8 datang ke rumah saya.
Karena di rumah ini lagi kejadian hal yang aneh.
Jadi saya rasa saya butuh orang yang saya percaya untuk menghandle situasi ini.
Makasih ya, Pak Randy.
Aku siap-siap dulu ya.
Sekitar jam tujuan aku udah harus sampai di rumah Pak Al.
Bukannya bos kamu itu lagi di luar kota.
Harusnya kan kamu bisa santai.
Yaudah, aku siap-siap dulu.
Ah, itu bosnya Randy, Pak Al.
Istrinya sama aja ya.
Gak boleh lihat orang itu nyantai-nyantai sebentar gitu.
Kok disuruh kerja terus.
Kayaknya masih mandi deh sama Mirna mah.
Yaudah dong, kamu ini ke?
Kan kamu pergi sama papa kamu.
Aku rasa kayaknya aku gak pergi deh, Ma.
Aku kayaknya di rumah aja.
Aku telepon papa dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, aku minta maaf ya.
Sepertinya aku gak bisa ikut sama papa deh buat antar Elsa.
Kamu gak ada masalah kan?
Cuma gini, Mas Al itu kemarin kan kerja di luar kota.
Kemungkinan hari ini dia akan pulang.
Cuma setelah Mas Al pergi ada aja kejadian aneh.
Kayak di rumah ini kemarin tiba-tiba ada orang yang datang ke rumah.
Terus nggak kenal siapa, terus dia matiin lampu.
Dan Mirna dipukul sampai pingsan.
Terus kondisi Mirna gimana?
Yang lainnya ada yang luka nggak?
Semuanya baik-baik aja.
Kita juga gak kenapa-napa kok.
Cuma aku agak khawatir aja kalau misalkan aku harus meninggalkan mama dan Rena.
Iya, kamu bener, nak.
Gini deh, proses pemindahan Elsa itu biar papa yang urus.
Kamu jaga diri kamu.
Papa gak mau kamu kenapa kenapa.
Kalau nanti Al belum pulang juga.
Nanti sore ini Al nggak pulang, Papa ke rumah kamu, Papa jagain kamu.
Makasih banyak ya, Pak ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku malah tambah lebih kepikiran kalau aku harus meninggalkan mama dan Rena.
Setelah Mas Al pergi ada aja kejadian aneh.
Kayak di rumah ini kemarin tiba-tiba ada orang yang datang ke rumah.
Terus nggak kenal siapa, terus dia matiin lampu dan Mirna dipukul sampai pingsan.
Terus kondisi Mirna gimana?
Yang lainnya ada yang luka nggak?
Semuanya baik-baik aja.
Kita juga gak kenapa-napa kok.
Cuma aku agak khawatir aja kalau misalkan aku harus meninggalkan mama dan Rena.
Jadi mereka semua di rumah hari ini.
Aku harus bisa jalan sendiri.
Aku harus bisa jalan demi Rena.
Yang pertama aku harus kamar mandi sendiri.
Gak boleh ada yang bantu.
ini udah dekat
Oh iya, tapi kita mau mampir ke Himalaya Store dulu di Jalan Patimura, tau nggak?
Oh iya tahu, Mbak.
Mbak Catherine mau beli perlengkapan naik gunung?
Emang mau ke mana, Mbak?
Enggak kok, cuma mau beli kado.
Kayaknya bagusnya papa ke kamar Nino deh.
Mungkin dia kan butuh bantuan kalau keluar kamar ya.
Papa bantu ya, Noh.
Aku bisa sendiri, Pak.
Sekarang aku udah bisa jalan, Pak.
Alhamdulillah.
kamu semangat ya sayang
Kamu.
Oke. Nah, aku dandan mau ketemu papa. Kan papa pulang hari ini. Insya Allah ya. Duh, pasti papa kamu seneng nih ngeliat.
Anaknya cantik begini, huh? Dandan buat papanya, iya. Papa temukan foto ini di gudang. Foto.
Saat kamu masih di perut mama. Siapa Din? Al. Bukan, Ma. Ini papa habis ngirimin foto mama aku pas lagi hamil.
Yes. Loh, ini mama kandung kamu.
Mama ingat Mama pernah ketemu dan kenalan dengan perempuan cantik ini.
Waktu itu Mama sedang menemani almarhum Papa yang ada meeting di Bogor.
Kami ajak Al juga.
Dia masih sangat kecil.
Saat papa meeting, Al terkena diare. Jatuh lagi.
Jadi mama harus bawa ke rumah sakit terdekat di sana.
Terima kasih, Mbak.
Sudah berapa bulan, Mbak, kandungannya?
Jalan 40 minggu, Mbak.
Semoga bayinya sehat dan lahir sempurna ya.
Amin, terima kasih.
Pertama saya.
Jujur saya deg-degan.
Gak usah khawatir, Mbak.
To become a mother is apa ya? We all need process untuk menjadi seorang ibu.
Gak ada yang lebih pintar.
Pastinya saya juga awalnya kayak gitu.
Oh, by the way, ini putra pertama saya, Aldebaran.
Tuh, lagi sakit dia, makanya.
Eh, itu di perutnya Tante Sofia.
Ada adik bayi.
Semoga sehat ya adik bayinya ya.
Lama banget sih di toilet.
Aduh, maaf, Kak.
Tadi mulus banget soalnya.
Ini adik saya, Mbak.
Mbak rumahnya di mana?
Saya rumahnya di dekat sini.
Barangkali mau mampir.
Saya di sini sedang menemani suami yang sedang tugas.
Oh, by the way, kita bisa tukeran nomor telepon atau saya kasih kartu nama saya aja ya.
Ini rumah ya.
Nomor telepon rumah saya.
Oke, kalau gitu saya duluan ya. Iya.
Oke, sampai ketemu lagi.
Iya, cepat sembuh ya.
Iya benar, Ma, itu mama aku.
Kamu sama Al tuh udah pernah kenalan.
Waktu kamu masih di perut dan Al waktu masih jadi cute little boy.
Berarti mama sama mama aku pernah.
Kontek-kontekan dong, pernah telepon-teleponan?
Ya, kita lumayan sering berhubungan.
Mama telepon Sofia buat nanya resep masakan.
Mama kamu tuh pinter masak loh.
Tapi ya, suatu hari tiba-tiba Sofia menghilang.
Mama coba telepon rumahnya.
Gak ada yang angkat.
Mama kan sudah meninggal.
Mama meninggal karena kecelakaan.
Setelah melahirkan aku.
Mah, aku juga mau lihat.
gak apa apa mbak
Mau lihat?
Ibu hamil yang cantik.
Ini udah dibuatin susu buat ibu hamil.
Biar balon birunya juga sehat.
Kamu gimana keadaannya? Masih sakit nggak ini ya?
Agak memar sih, tapi nggak apa-apa kok.
Nggak perlu juga ke dokter.
saya kan kuat bu
Bu. Ya, saya tahu kamu kuat. Udah ya, tapi aman ya.
Tapi aku percaya Mas Al pasti akan pulang hari ini.
Dia selalu nepatin janji soalnya.
Ini mama sebenernya ngapain sih nyisirin aku?
Kamu.
Akan keluar.
maksud mama keluar dari
Keluar dari.
Keluar dari sini.
Beneran, Ma, berarti aku bisa ketemu sama Nino dong, Ma.
Aku seneng banget.
Mama sisirin lagi, Ma.
Mama sisirin aku yang rapi biar nanti kalau ketemu sama Nino aku kelihatan cantik.
Keluar dari sini.
Biar aku aja yang buka.
Tunggu.
Aku juga kangen.
Sayang, aku janji.
Aku janji aku akan merawat kamu.
Aku akan jadi mata kamu, sayang.
Kamu bukan pulang ke rumah Nino.
Tapi kamu akan masuk ke tempat Rabi.

Mama.
Bener-bener gak sampai hati bilang ke kamu, nak.
Gak usah dulu ya.
Aku mau keluar dari sini.
kamu masih di sini jadi sendirian ya
Mama jangan sedih ya, Ma.
Nanti aku sering-sering ke sini ya.
Buat ketemu mama.
Tolong jangan seperti ini, Nak.
Mama gak kuat.
Mama gak kuat.
Ngeliat kamu kayak begini.
Aku mau kasih sesuatu buat Rena.
Kita nggak boleh ke rumah Al.
Kecuali Rena yang minta.
Kita nggak perlu harus ke rumah Al.
Aku cuma minta mah, tolong bantuin ya.
Mama tunggu di sini.
Tunggu di sini.
Udah, Mama lepas.
Tunggu di sini.
Mata itu adalah indera penglihatan.
Mata itu sangat peka terhadap rangsangan cahaya.
Kayak mama ngeliat Reina.
Atau Rena ngeliat mama.
Kalau Om baik.
Om baik juga gak bisa.
masya allah ma
sebentar ya sayang
Makasih.
Ya, Ma.
Ada.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Telepon aku.
Tolong nanti videonya kasih ke Rena.
Tolong ya, Andin ya.
Ini videonya dari Nino.
Yaudah, Mama chat sekarang ya.
Om Baik kirim video untuk kamu.
Kamu mau lihat?
Om baik udah bisa jalan.
Kita jalan bareng bareng ya.
Om baik mau ngucapin.
Banyak terima kasih, Rena.
Karena kan Rena selalu doain om baik.
Biar Om Baik cepat sembuh.
Makasih ya, sayang.
Om Baik udah bisa jalan.
Pesen online barangnya.
Terus juga udah ditransfer.
Saya ke sini cuma mau ngecek barangnya aja sih, takut ada yang cacat.
Oh iya, tadi Pak Oki udah bilang.
Sebentar ya, Mbak.
Aman kok barangnya.
Kalau gitu minta langsung dibungkus.
Sama dikirim ke sesuai alamatnya ya.
Pakai kurir yang instan.
Saya mau antar paket atas nama Pak Randy.
Nah, pas banget itu Pak Randy-nya.
Pak, ini ada paket buat Bapak.
Boleh saya foto dulu, Pak, untuk bukti pengiriman paketnya?
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
jangan lupa subscribe
Aku
jangan lupa like
jangan lupa like
Jadi kan kita hiking?
Sampai jumpa ya.
Sarung tangan hikingnya kan.
Belum sempat beli lagi.
Ini ada kiriman nih.
Tadi siang buat kamu.
Yaudah kalau gitu mama mau ke dalam lagi.
Kalau sarung tangan aku lagi rusak.
Makasih ya.
Catherine mengingatkan saya.
Notif nih dari Himalayan Store.
Barang pesanan Mbak Catherine udah sampai di tangan Pak Randy.
Yes, ada yang diterima.
Pasti bentar lagi Mas Randy SMS aku.
Satu, dua, tiga.
1, 2, 3, 4, 5.
Nyebelin banget sih Mas Randy.
Kok dia belum SMS aku juga?
Emang kemarin ada kejadian apa ya?
Saya sampai dipanggil sama Bu Andin tadi pagi.
Waduh, semalam ada kejadian gawat, Pak Randy.
Semua lampu mati.
Ada penyusup masuk ke dalam.
Yah, Uya aja bingung.
uya nggak tau
Siapa yang mau masuk?
Padahal semua pintu jendela udah dikunci.
Boim, kamu gak lihat ada yang mencurigakan emang?
Kita semua sedang ada di pos, Pak.
Kemudian Uya ditelepon sama Kiki mengabarkan kalau Mirna pingsan kena pukul.
Saya dipanggil Bu Andin buat ngecek keamanan di sini.
Pak Angga sama.
Mbak Michelle, silahkan masuk duluan.
Makasih ya tadi.